Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nova Naya Antaka, di gelaran Indonesia Cafe Expo 2018 di Blok M Square, Jakarta.
Sudah ada Naya di sana. Halo Naya, selamat sore.
Di belakang Anda tampaknya ramai sekali, itu tampaknya para loyalis kopi ya.
Seperti apa update di sana, Naya? Silakan. Ya, Hera dan juga pemirsa, bisa dilihat di belakang saya memang animo masyarakat khususnya bagi pecinta kopi itu cukup besar untuk datang di acara di Indonesia Expo Coffee 2018. Dari pagi hingga sore hari ini terlihat masyarakat semakin ramai untuk mendatangi acara ini karena mereka
Ke sini bukan hanya dari Jakarta saja, melainkan dari luar Jakarta juga.
Mereka berbondong-bondong penasaran untuk mencicipi berbagai macam kopi yang memang di sini kebanyakan adalah kopi dari khas Nusantara tanah air Indonesia.
Di mana di acara ini terdapat kurang lebih ada 50 stand yang diisi dengan berbagai macam jenis kopi Nusantara.
Dan di sebelah saya sudah ada salah satu pengunjung, yaitu Pak Agus Nirmala. Halo Bapak, selamat sore. Bapak dari mana, Pak?
Saya dari Lombok, NTB.
Dari pagi saya ambil penerbangan pertama dari Lombok.
Ya, dari Lombok.
Ya, untuk ini hanya untuk melihat apa namanya mencoba kopi dari seluruh Nusantara yang di sini, yang di Lombok.
Ya. Tadi udah nyobain kopi apa aja nih Pak? Ini kan dari pagi nih Pak. Iya.
Saya sudah coba kopi Robusta sama Arabica yang dari semua daerah.
Dari semua daerah, dari saya datang ke sini, saya tahu apa.
Bedanya Robusta sama Arabica, dia beda-beda rasa dari ini, dari tiap kopi itu, dan tiap daerah dia punya karakter kopi sendiri.
Gitu ya. Tadi saya lihat Bapak pegang ini favoritnya Pak. Ini dari daerah mana ya Pak? Ini daerah Gayo.
Ya, ini namanya dari Gayo, itu kopi Robusta.
Dia taste ini dia lebih identik ke buah ini, ke buah.
Ya mungkin dia dari pohon kopinya itu dari dekat dari.
Buah jadi identik dengan ini rasa kopinya rasa buah.
Berarti terus ini mau masih keliling lagi nih Pak ya?
Masih keliling-keliling, kita mau lihat-lihat dulu semua kopi yang dari seluruh Nusantara di sini.
Pak, tadi saya kan nyoba juga berbagai macam kopi nih Pak.
Bedanya Robusta sama Arabica itu seperti apa sih, Pak? Kalau
Robusta itu identik agak pahit dia, agak pahit.
Dan Arabica dia agak manis asam, manis-manis asam gitu. Itu bedanya.
Dan kalau Robusta dia ketinggian dari 600 ke 1000 meter dari ketinggian laut.
Dan Arabica dari 1000 ke atas sampai 1800 meter dari ketinggian laut.
Terima kasih banyak Bapak waktunya. Selamat menikmati lagi Pak, berkeliling lagi.
Ya, Hera dan juga
Misalnya seperti dilihat di sebelah saya, Bapak Agus itu jauh-jauh dari Lombok hanya untuk mencicipi berbagai macam.
Kopi di tanah air.
Salah satunya seperti dia favoritnya adalah Gayo yang jenisnya Robusta yang memang taste agak pahit.
Dan arabica yang memang sedikit asam.
Dan nantinya juga saya akan juga coba berkeliling bagaimana merasakan berbagai macam cita rasa kopi Nusantara.
Mungkin Hera dan juga pemirsa ingin datang ke sini.
Acara ini diadakan di salah satu mal di bilangan Blok M.
Dari tanggal 2 hingga 6 Februari.
Dari pukul 10 hingga 10 malam.
Jadi bagi Anda pecinta kopi dan penasaran
Kopi Nusantara yang memang sangat banyak ragamnya, Anda bisa datang ke sini.
Dan seperti kita ketahui pertumbuhan kopi di Indonesia khususnya tanah air memang cukup pesat.
Di mana memang produksi rata-rata kopi Nusantara kita ini sekitar 637 ton.
Hal itu menunjukkan bahwa memang Indonesia bisa menjadi negara yang cukup berpotensi untuk mengembangkan kopi.
Dan saat ini Indonesia merupakan salah satu produsen kopi yang terbesar di dunia.
Yang saat ini menduduki peringkat keempat.
Targetnya pemerintah juga akan terus menggalakkan kopi Indonesia.
Seperti membenahi sosialisasi kepada petani.
Kemudian membenahi produktivitasnya.
Agar Indonesia bisa menaikkan tingkatnya menjadi tingkat kedua di seluruh Indonesia.
Ya Naya, saya tertarik juga ke sana nanti.
Kalau saya ke sana saya record video kayak yang jadi viral itu loh.
Diam baik gitu loh.
Tapi paling nggak ini menarik Naya.
Jangan lupa nanti bawa juga ke kantor ya.
Nova Naya Antaka dari Jakarta.